Informasi lain, lalu lintas yang mengarah ke sejumlah pantai umum maupun hotel di Anyer, Serang, Banten padat hingga macet sepanjang 2 km.
Ribuan kendaraan mayoritas berplat nomor wilayah Jabodetabek memenuhi jalan utama menuju kawasan objek wisata Pantai Anyer Cinangka di Serang, Banten.
Antrean panjang tak terhindarkan imbas tingginya jumlah kendaraan yang akan berlibur ke pantai di lokasi ini.
Guna mengurai macet, Satlantas Polres Cilegon memberlakukan sistem satu arah atau one way untuk menarik kendaraan menuju lokasi pantai.
Rekayasa lalu lintas biasanya dilakukan dua kali sehari untuk menarik masuk atau keluar kendaraan wisatawan.
Di hari kedua pasca Lebaran kemarin, arus lalu lintas di kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat terpantau padat.
Antrean kendaraan sepanjang 2 km terjadi.
Mulai dari keluar pintu tol Ciawi hingga Simpang Gadog menuju Puncak.
Antrean kendaraan sepanjang 2 km mulai dari keluar pintu tol Ciawi hingga ke Simpang Gadog ke arah Puncak.
Untuk mengurai kepadatan kendaraan, petugas Satlantas Polres Bogor memberlakukan sistem one way ke arah puncak secara situasional.
Berdasarkan data, jumlah kendaraan yang memasuki puncak pada Jumat kemarin mengalami peningkatan sebesar 30% dibandingkan hari sebelumnya.
Karena sudah dilakukan dengan pelawanan yaitu satu orang.
Sementara di Jakarta, sejumlah destinasi wisata masih terus dipenuhi oleh wisatawan yang sedang menikmati libur Idul Fitri.
Salah satunya adalah Kebun Binatang Ragunan.
Dengan harga tiket yang terjangkau, Kebun Binatang Ragunan menjadi salah satu destinasi wisata favorit warga untuk menikmati waktu libur.
Diperkirakan lonjakan pengunjung akan terjadi pada hari Sabtu dan Minggu.

Kalau kita sering belanja di pasar, pasti pernah dong mengalami keadaan di mana barang yang biasanya murah tiba-tiba jadi naik harganya.
Sebel kan, udah jauh-jauh ke pasar dengan niat buat belanja bahan pangan, tapi nggak jadi beli karena harganya naik.
Apalagi kalau kita udah beli dengan harga mahal, ternyata di toko sebelah harganya lebih murah.
Kondisi seperti ini lebih sering terjadi untuk harga bahan pangan.
Perbedaan atau perubahan harga di pasar emang wajar terjadi guys, selama masih dalam batas yang normal.
Itu tandanya kalau aktivitas perekonomian di daerah tersebut terus berkembang.
Nah, yang jadi persoalan sebenarnya berapa sih jumlah kenaikan atau penurunan harga barang di pasaran?
Karena kalau nggak jelas, bisa bikin kita sebagai konsumen kebingungan.
Dan hal ini dapat dimanfaatkan oleh pihak yang tidak bertanggung jawab, sehingga dapat mengakibatkan terjadinya kenaikan harga.
Tapi nggak perlu khawatir, hal ini bisa dihindari kalau kita punya akses terhadap informasi harga pangan terkini.
Yang bisa kita jadikan acuan dalam mengatur perencanaan uang belanja.
Selain kita juga bisa belanja dengan bijak, kita juga turut berperan dalam membantu mengendalikan inflasi.
Nah, melalui aplikasi PIHPS atau Pusat Informasi Harga Pangan Strategis.
Kami bahas bersama ahli hukum pidana Universitas Pelita Harapan, Jamin Ginting.
Dan juga telah bergabung bersama kami warga Cirebon, Samsuri.
Yang ragu akan kesaksian Aep yang disebut.
Sebagai saksi kunci di kasus Vina.
Kita mau ke Pak Samsuri dulu. Pak Samsuri, selamat sore.
Pak Samsuri, apa yang Anda ragukan dari pernyataan saksi kunci Aep, Pak?
Yang saya ragukan, kata AF itu di depan bengkelnya ada warung.
Ada kumpulan anak motor.
Perkataan Aibnya itu, padahal sih nggak ada itu, Pak.
Di situ udah nggak ada warung.
Ya nggak ada perkumpulan anak motor ya Mbak, itunya Mbak.
Nah, kalau yang Pak Samsuri tahu memang di tahun 2016 saat itu seperti apa, Pak?
Yang saya tahu di lokasi itu, di Jalan Perjuangan.
Tepatnya saya domisili di situ.
Tepatnya nggak kayak sekarang ini rame.
Dulu sepi, ada lalu lalang motor cuman nggak banyak.
Ya, ada sih ada.
Sekarang ini lalu lalangnya banyak.
Tapi di saat 2016 malam itu, Bapak melihat langsung atau mendengar ada rame-rame nggak Pak di malam itu?
Kalau ada, mungkin warga juga dengar langsung lapor RT RW.
Barang ada warganya atau apanya, dia yang menengah-nengahi.
Oke, tapi saat itu di malam itu Bapak posisinya di mana, Pak?
Di sekitar lokasi? Di sekitar.
Itu. Cuman nggak ada suara keramaian ataupun apa, nggak ada itu.
Bapak, keterangan ini kan juga bertolak belakang artinya dengan keterangan dari saksi kunci Aep.
Sebelumnya sudah pernah memberi keterangan ini ke polisi juga, Pak?
Oh, belum pernah diperiksa polisi.
Oke, kenapa informasi ini kemudian baru dibantah sekarang, Pak?
Saya mengenal AF itu, maaf ya Mbak.
Saya dulu pelanggan nyuci mobil.
Tapi di situ ada seorang terpidana ya namanya.
Ang, saya pengen grebek orang.
Masalahnya dia sering bawa cewek. Oke.
Nggak sekali dua kali, keseringan.
Jadi dia udah nggak tahan.
Nah, di situ itu ada adik ipar saya dua.
Si Eko sama si Ad, ya gimana Mbak?
Ya, ada adik ipar saya dua itu.
Ya udah, kalau kamu benar kayak gitu omongannya.
Tapi dengan syarat di situ jangan main hakim sendiri.
Nah, sudah itu saya langsung tindak itu.
Ayo berangkat ke Pak Pasren, Pak RT.
Pak Samsuri, artinya oke, saat itu akan melakukan penggerbekan.
Yang juga mengetahui informasi yang bertolak belakang dengan saksi kunci Aep ini.
Ada itu namanya Mas Ferry.
Dan belum ada yang memberi keterangan ke polisi ya, Pak? Terus
Pak Jamin sendiri melihatnya atau membacanya seperti apa, Pak? Ya.
Kalau kita lihat ini kan kasusnya sudah pernah divonis ya beberapa terdakwa dan sudah terpidana.
Nah, dari terpidana ini ada nggak yang menerangkan bahwasan mereka melihat Peggy.
Dan diputuskan dalam pertimbangan keterangan mereka waktu memberikan tersebut.
Nah, kalau ada, mungkin itu yang menjadi dasar bagi penyidik menyatakan ada keterlibatan.
Nah, itu kan bisa juga nanti yang sekarang tersangka ini mempunyai alibi sendiri.
Nah, alibinya itu itulah yang disampaikan melalui saksi bahwasannya dia tidak berada di situ pada saat itu.
Atau berada di situ tapi tidak ikut serta melakukan pengeroyokan tersebut atau ikut serta melakukan tindak pidana tersebut.
Nah, kalau kita lihat seperti AF yang katakan tadi, saya sangat agak
Karena kalau orang melihat di malam hari, dia tahu persis siapa orangnya dan apa yang dilakukan.
Ini justru harus tepat ya, jangan cuma mengatakan bahwasannya saya melihat tapi saya tidak tahu selanjutnya apa yang dia lakukan.
Ya itu pembuktiannya sangat lemah ya bagi jaksa nanti kalau mau meyakinkan hakim kalau dia benar benar sebagai pelaku tindak pidananya.
Apalagi kalau dia tidak ada di tempat pada saat itu.
Atau jauh daripada saat itu tidak ada di situ.
Nah, ini justru yang bisa membuktikan kalau tidak ada keterlibatan Peggy di situ.
Nah, inilah yang harus diperdebatkan nanti bagi penyidik untuk bisa membuktikan kebenaran faktanya.
Saya kira dengan waktu yang sudah 8 tahun dan hampir 9 tahun ini, agak sulit saya kira ya untuk bisa menentukan kebenaran fakta orang-orang yang akan diperiksa sekarang.
Mungkin mereka sudah lupa, bahkan TKP-nya sudah rusak, atau tempat terjadi perkaranya.
Konstruksinya juga sudah sangat sulit ya untuk bisa melibatkan PG dalam perkara ini begitu.
Oke, Pak Jamin, kan tadi ada informasi juga dari Pak Samsuri yang kemudian bertolak belakang dengan saksi kunci, dengan Aep.
Apakah kemudian keterangan dari Pak Samsuri, kemudian beberapa warga lain yang bertolak belakang ini akan bisa mempengaruhi arah penyidikan ke depannya juga, Pak?
Harusnya penyidik melihat ini sebelum dia.

Tidak ada sama sekali. Kalau tidak ada sama sekali dalam semua 8 terdakwa tersebut melihat Peggy melakukan itu, sangat lemah ya saya kira.
Dasarnya apa? Kalau cuma keterangan AF saja, ini sangat lemah.
Apalagi dibantah dengan keterangan dua saksi yang akan dihadirkan oleh Peggy yang menyatakan bahwasannya Peggy itu tidak ada di situ, tidak ikut serta melakukan suatu perbuatan.
Nah, ini sangat lemah ya, mengikut sertakan Peggy. Jangan sampai karena kasus ini viral dengan film dan segala macam itu akhirnya dipaksakan ya, terkesan dipaksakan untuk ada orang yang harus bertanggung jawab.
Saya kira itu nggak etis lah seperti itu ya. Harusnya benar-benar dilihat berdasarkan bukti yang sah, berdasarkan alat bukti putusan pengadilan dan keterangan saksi, memang dialah orang sebagai diduga melakukan tindak pidana begitu.
Oke, Pak Jamin, kan sejauh ini juga ditunjukkan oleh polisi barang bukti.
Terkait Peggy, baru terkait misalnya kayak ijazah atau administrasi. Apakah Anda juga melihat sebenarnya ini bentuk dipaksakan oleh polisi?
Saya kira kalau dalam pembuktian pidana itu ya, alat bukti yang paling menentukan itu adalah keterangan saksi.
Saksi yang melihat sendiri, mengalami sendiri, dan saksi yang mendengarkan kejadian sendiri.
Kalau ijazah itu apa ya? Surat, tapi suratnya kan nggak punya kaitan langsung dari perbuatannya.
Jadi keterangan saksi yang tidak relevan dengan bukti surat itu diabaikan.
Jadi saksi itu ataupun alat bukti lain nggak boleh berdiri sendiri sendiri.
Kalau berdiri sendiri sendiri itu nggak ada yang namanya hubungan langsung ya, tidak merupakan suatu hubungan sebab akibat.
Nggak punya beban apa pembuktian sah. Jadi surat itu nggak punya arti apa-apa menurut saya.
Oke, Pak Samsuri, saya mau balik lagi ke Pak Samsuri.
Pak Samsuri kalau Pak, oke, Pak Samsuri.
Oke, Pak Samsuri, kalau dari informasi atau yang Anda ketahui di daerah lokasi dekat tempat kejadian perkara,
Apa betul Pak memang sering ada 8 narapidana itu kumpul-kumpul termasuk Peggy?
Kalau kumpul-kumpul ya sore itu, cuman nggak ada Peggy di situnya.
Kumpul-kumpul kita orang kampung di situ juga, Mbak. Yang kayak semacam itu, yang sekarang terpidana itu. Eko, Hadi, Dirman juga nggak jarang itu Dirman.
Ahli Hukum Pidana Universitas Pelita Harapan Pak Jamin Ginting.